Ya, tidak hanya musik, pelaku seni, dan kali ini makanan khas Korea juga banyak diminati masyarakat Indonesia.
Langsung saja untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Darwin Tenironama, dosen manajemen perhotelan UMN.
Halo, selamat malam Mas Darwin.
Ya, Mas Darwin, kabarnya selain Anda juga mengajar sebagai dosen, Anda juga punya bisnis makanan khas Korea.
Kalau dari pengamatan Anda seperti apa sih tren masakan Korea di Indonesia?
Tren makanan Korea tentunya pasti akan panjang banget ya.
Karena setup dari Korean Waves ini sendiri itu udah dari 10 mungkin 15 tahun yang lalu ya, sejak krisis di tahun 98.
Dari tahun 98 aja itu mereka Korea Selatan terutama mendapatkan dana segar dari IMF sekitar 97 miliar dolar kalau nggak salah.
Untuk mendapatkan income.
Dari sektor ekraf, ekonomi kreatif. Salah satunya adalah kulinari.
Ya, selain dari musik, fashion dan lain-lain macam ini.
Ketika bicara soal tren tentunya akan panjang banget sih ke depannya nanti.
Kalau kita lihat kan dulu beberapa waktu yang lalu kalau mungkin sejumlah orang ingin menikmati masakan Korea itu harus ke restoran.
Tapi sekarang di jalan kaki lima begitu ada yang menjual.
Apakah Anda melihat masakan Korea
Ini secara rasa bisa diterima oleh pasar Indonesia dari mulai berbagai macam lapisan sosial gitu?
Ya, kalau dari secara rasa, kalau secara ya kalau kita bicara dari sisi kulinari ya, kita kan rasa memang cuman ada yang kita tahu kan asin, manis, pedas, asam segala macam.
Nah, di Korea ini ditambah dengan rasa umami ya, atau gurih segala apa, gurih lah kita bilangnya.
Nah, ini emang cocok banget sama lidah Indonesia gitu.
Terutama ada unsur pedesnya juga.
Walaupun pedesnya, sumber pedesnya itu terkadang berbeda.
Ada yang dari lada, ada yang dari cabai, ada yang dari macam-macam lah.
Jadi ya memang pas banget sih sama lidah Indonesia.
Tapi kalau misalkan kita secara marketing pengen emang benar-benar dinikmati sama orang Indonesia.
Memang kadang harus kita twist sedikit menjadi sedikit lebih manis atau sedikit lebih pedas supaya sesuai dengan lidahnya orang-orang Indonesia.
Nah, orang Indonesia ini suka yang kalau nggak pedas ya manis begitu.
Sesuai dengan lokasi di mana ini ya masyarakat berada, misalnya masyarakat di pesisir tentunya kurang suka dengan yang manis.
Mas, tapi kalau kita lihat dari bahan baku ya, secara bisnis kan bahan baku ini menjadi komponen utama dalam menentukan harga.
Dan kita tahu juga bahwa Korean street food ini ada di kaki lima, dijual di kaki lima dengan harga yang terjangkau.
Apakah kemudian karena bahannya yang terbilang terjangkau harganya, kemudian ini bisa dibuat dengan mudah?
Oleh para pedagang.

Salah satu alasan kenapa street food dari Korea itu gampang untuk dibuat di sini ya, walaupun kita nggak pakai barang-barang yang memang imported dari sana.
Contohnya kayak topoki gitu ya, itu kan sebenarnya kita pakai bahan baku beras yang diolah sedemikian rupa lah ya.
Kemudian ada juga mungkin bungyopang, terus jajangmyeon segala macam. Itu semua bahan-bahannya bisa didapetin di sini.
Kalau dari sisi otentisitas tentunya kalau memang kita pengen yang pengen otentik banget.

Dari menu-menu yang tadi Anda sebutkan ini beberapa sudah saya nikmati. Salah satunya memang topoki. Topoki memang benar-benar rasanya.
Nah, kalau kita berbicara lagi soal.
Menu-menu Korean street food. Dari pengamatan Anda, apa yang paling diminati? Saat.
Ini yang paling diminati itu yang cepat ya, yang cepat terus juga enak dibawa take away.
Jadi seperti topoki yang di dalam bowl, kemudian apa tuh potato spiral atau dibilangnya apa ya?
Potato tornado ya. Kalau bahasa di apa Koreanya itu Yori Gamja ya. Yang di kentang yang.
Diputer-puter gitu lah. Kayak gitu. Kemudian odeng tadi udah saya sebutin ya, terus kimbap yang.
Memang sifatnya grab and go, cepat. Kimbap juga penuh dengan ada sayurannya, ada juga.
Karbonya ya. Betul. Mas Darwin terakhir, ini kan tantangan para pengusaha.
Baik pengusaha yang middle up maupun yang kaki lima ini begitu besar, persaingan begitu luar.
Biasa dalam hal bisnis Korean food, apakah Anda melihat ini akan bertahan lama seperti mungkin?
Western food dan juga Japanese food. Karena Japanese food juga salah satu yang bertahan cukup lama di
Sini? Saya rasa akan bertahan cukup lama asalkan dari sisi bisnis kita selalu melakukan inovasi.
Contohnya ketika misalnya gitu ya, ketika kita.
Misalkan topoki lah kita ambil contohnya. Kita nggak bisa selalu jualan topoki yang original.
Terus karena orang akan bosen. Salah satu inovasi yang bisa kita lakukan adalah mungkin melakukan.
Fusion gitu. Entah saya mungkin nggak tahu ya, mungkin kita bisa bikin topoki rendang atau topoki.
Pakai kuah kari atau whatever lah kayak gitu. Tapi tetap ada item yang otentiknya kayak begitu. Karena.
Zaman sekarang ini kan ketika kita melakukan sesuatu yang berbeda, ada istilah namanya FOMO kan, fear of missing out.
Itu yang kita kejar sebenarnya. Baik, ini FOMO memang benar-benar orang-orang yang FOMO ini.
Benar-benar menjadi target empuk ya bagi para pengusaha kuliner khususnya kita bahas malam.
Hari ini adalah soal Korean food. Terima kasih Mas Darwin Teniro Nama, ini dosen manajemen.
Perhotelan UMN sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia Connected. Thank you.